Dari rekaman video amatir, tampak aksi perusakan dilakukan oleh dua orang.
Yang turun dari sebuah mobil di kawasan Tugu Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Usai turun dari mobilnya, dua orang tersebut langsung melempari mobil yang ditumpangi.
Seorang ibu dan anak balitanya dengan menggunakan batu.
Akibat aksi perusakan tersebut, kaca mobil bagian depan dan belakang pecah.
Tiba-tiba yang punya mobil Avanza marah.
Marah tiba-tiba ngejar-ngejar mobil yang ini, bawa batu.
Terus mundur, sini ditimpu pakai batu.
Ngambil batu timpuk depannya tapi nggak pecah.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Heru Novianto mengungkapkan.
Motif perusakan akibat adanya senggolan antar kedua pengendara.
Mobil tersebut. Sekarang sudah melapor ke Polsek Tanah Abang. Awalnya terjadi senggolan atau serempetan. Setelah itu terjadi kejar-kejaran. Pihak satu mobil yang mengerusak. Ini sudah kita deteksi, sudah ada gambaran dari kita.
Polisi mengaku telah mengantongi identitas pelaku yang melakukan perusakan.
Kini polisi masih melakukan pengejaran terhadap para pelaku perusakan.
ketika mobil tersebut dikejar kejar

Mobil jenis minibus berisi jerigen bensin hangus terbakar di Jalan Cengkareng Raya, Jakarta Barat.
Peristiwa berawal saat pemilik mobil sedang membeli bensin dengan jirigen.
Tiba-tiba api muncul dari belakang mobil dan langsung menyambar jerigen berisi bensin yang ada di dalam mobil.
Api baru bisa dipadamkan setelah 3 unit mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi.
Sementara itu pemilik mobil hilang melarikan diri.
dan kasus ini terjadi di jalan cengkareng raya jakarta barat

Video sejumlah anak yang melakukan penghadangan terhadap truk yang melaju kencang di Bekasi, Jawa Barat viral di media sosial.
Akibatnya seorang anak tertabrak truk dan terjadi tabrakan beruntun.
Kejadian pada dini hari tanggal 29 Agustus ini dibenarkan oleh Kasubag Humas Polres Metro Bekasi, Kompol Erna Ruswing Andari.
anak anak tersebut berniat untuk mencari penyelamat
dan mereka juga mencari penyelamat
Seorang korban berusia 13 tahun mengalami luka pada bagian kaki dan pinggul.
Dan dilarikan ke Rumah Sakit Karya Medika Bekasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.